Isu perombakan Kabinet Kerja Jokowi JK kembali mencuat.
Beredar kabar reshuffle kali ini akan melibas partai koalisi.
Yang kerap berseberangan dengan sikap politik pemerintah Jokowi JK.
Namun salah satu partai menyatakan bahwa pemerintahlah yang menganaktirikan mereka.
2 tahun sisa pemerintahan, kabar reshuffle Kabinet Kerja Jokowi JK kembali berkembang.
Terakhir, pada April lalu juga sempat berbeda isu reshuffle kabinet.
Ketika Jokowi menyoroti kinerja buruk Menteri Agraria dan Tata Ruang,
Yang gagal mencapai target yang sudah ditetapkan.
Namun kali ini beredar kabar Presiden Jokowi akan benar-benar menyeleksi menteri.
Yang berasal dari partai yang menguntungkan koalisi.
Dan menyingkirkan menteri yang berasal dari partai yang dianggap tidak memberikan kontribusi.
Seperti diketahui, pemerintahan Jokowi JK berjuluk Koalisi Indonesia Hebat.
Didukung oleh Partai PDI Perjuangan, Golkar, Nasdem, P3, Hanura, PKB, dan PAN.
Ketua Umum P3, Romahurmuziy pun mengakui ada partai koalisi yang kerap berseberangan.
Dengan kebijakan pemerintah.
Romahurmuziy menganggap wajar jika Presiden kecewa.
Dengan sikap politik koalisi yang sering bertentangan dengannya.
Pada sisi yang lain kemudian kita juga mengkritik tanpa batas.
Kritik itu harus, tetapi kritik yang konstruktif yang dibutuhkan.
Sejauh diskusi yang selama ini kami lakukan bersama Presiden.
Beliau paham kok.
Pada titik-titik mana partai politik itu memiliki yurisdiksi.
Untuk menyampaikan pandangan berbeda sekalipun.
Hal ini pun menjurus kepada Partai Amanat Nasional.
Seperti diketahui, pada saat Pilkada DKI Jakarta lalu,
PAN, PKB, dan P3 merupakan partai koalisi.
Yang memilih untuk berseberangan dengan pemerintah.
Ketiga partai tersebut sepakat bergabung dengan Demokrat.
Untuk mengusung Agus Harimurti Yudhoyono dan Silviana Murni.
Sedangkan partai pemerintah.
PDI Perjuangan, Golkar, Nasdem, dan Hanura.
Kompak mendukung pasangan Ahok Jarot.
Namun keretakan keharmonisan semakin terasa.
Ketika PAN memilih untuk tidak memberikan dukungan kepada Ahok Jarot.
Dan memilih untuk mendukung Anies Sandi pada putaran kedua.
Sedangkan PKB dan P3 kembali bergabung dengan gerbong partai pemerintah.
Untuk mendukung Ahok Jarot.
Mengomentari keretakan dengan pemerintah.
Partai Amanat Nasional mengaku justru pemerintah yang sudah lama.
Tidak melibatkan PAN.
Ke dalam rapat-rapat pemerintah.
Meski menyerahkan keputusan reshuffle kabinet kepada Presiden,
Namun PAN berharap Jokowi menggunakan parameter kinerja menteri.
Saat melakukan evaluasi.
Bukan karena perbedaan sikap politik.
Sekali lagi, kalau itu dijadikan parameter, misalnya gara-gara pembahasan undang-undang pemilu.
Masalah dukung-mendukung pilkada.
Atau intrik-intrik yang lain.
Saya kira nanti bukan kinerja yang diperbaiki.
Sisa 2 tahun ini akan menjadi semakin tidak baik.
Nah, artinya tidak ada kepastian orang bisa bekerja baik akan selamat.
Dan pembicaraan koalisi pemerintah mengenai undang-undang.
Memang sampai hari ini PAN nggak pernah diajak.
Kalaupun istana menganggap kurang baik dengan PAN.
Tapi kami menganggap dengan istana masih baik. Sejak kapan sih?
Tercatat saat ini PAN memiliki satu kader di Kabinet Kerja.
Asman Abnur menjabat sebagai Menteri Pendaya.
Penyalahgunaan aparatur negara dan reformasi birokrasi.
Menggantikan Yudi Krisnandi saat reshuffle kabinet kedua.